Lihat Lydia nggak?
Yaudah, cari dia, suruh temui saya ya.
Ya, baik, Pak.
Pokoknya semuanya harus kamu atur.
Karena semua sudah menjadi tanggung jawab kamu.
Dan saya nggak mau kalau ada yang nggak beres.
Pasti kamu yang udah gunting-gunting baju ini kan?
Pak Raffi, maksud Pak Raffi apa ya?
Nggak usah berkelit kamu.
Ini ada buktinya.
Kamu masuk ke ruangan saya.
Lu masih minta duit lagi sih lo?
Lu pelit banget lu, Dan.
Nimbang 500 ribu doang loh.
Ya tapi lu pengeretan.
Jadi lu nggak mau ngasih?
Ya enggak lah.
Itu lebih dari gope.
biarin aja kenapa
emang apa kalau lebih
Bi.
Sayang.
Jujur aku nggak ngerti sama jalan pikiran kamu, Mira.
Kenapa kamu mesti menyembunyikan siapa sebenarnya suami kamu?
Padahal ini bisa bantu aku dan Mas Raffi untuk nemuin kedua anak kamu.
Iya. Semoga Mira suka sama baju yang gue.
Pilih ini. Permisi, Pak.
Ya. Pak Wisnu dari Anugerah Tekstil sudah datang. Sekarang.
Beliau menunggu Bapak.
Di ruang meeting. Oh ya, oke. Saya ke sana sekarang.
Baik, Pak, terima kasih.
Tapi sebentar lagi.
Pak Raffi ke kamu.

Handphone gue ketinggalan lagi.

baik pak terima kasih
baik pak terima kasih
miranda sekarang kamu bisa senang
tapi sebentar lagi

Kenapa?
Siapa yang udah berani gunting baju ini?
Ini pasti Lydia.
Lydia yang udah naruh foto ini dan gunting bajuku.
Yaudah, cari dia, suruh temui saya ya.
Ya, baik, Pak.
Pokoknya semuanya harus kamu atur, karena semua sudah menjadi tanggung jawab kamu.
Dan saya nggak mau kalau ada yang nggak beres.
Bu Lydia.
Pasti kamu yang udah gunting-gunting baju ini kan?
Pak Raffi, maksud Pak Raffi apa ya?
Nggak usah berkelit kamu.
Ini ada buktinya.
Kamu masuk ke ruangan saya.
Eh, di pabrik ini nggak ada yang benci Mira selain kamu.
Pak Raffi, sumpah saya nggak tahu apa-apa soal ini.
Saya dari tadi di sini kok, Pak.
Benar, dia dari tadi di sini.
Iya pak, betul.
Sudah hampir 1 jam beli dia di sini.
Kalau bukan Lydia, siapa yang bawa masuk foto Mira dan gunting baju ini?
Kalau Pak Raffi datang, kamu harus bilang kalau saya udah 1 jam di sini.
Kamu tenang aja.
Saya akan kasih kamu bonus setengah dari gaji kamu.
selamat siang pak

Aku akan dapatkan bukti dari CCTV.
CCTV yang ke ruangan Bapak sepertinya rusak.
Loh, kenapa bisa rusak sih?
Saya tidak tahu, Pak.
Harusnya Bapak itu kontrol terus ruangan saya.
Kerja nggak becus.
Aduh, sebenarnya sih gue masih belum tenang nih.
Tapi kasihan si Ilham.
Terus anak-anak yang mau diajarin ngaji.
Juga pasti udah nungguin dia.
Anterin aja.
Wah, gak usah tante.
Ilham sendiri aja.
Lah kan udah biasa.
Tante nganterin, ya.
Gak usah, Tante.
Ilham bisa sendiri.
Tetep tante nganterin.
Indah sama Ilham kalau mau ke mana-mana.
Harus kudu tante nganterin.
Tante kok segitunya khawatir sama Ilham sama Indah?
Di luar banyak orang jahat, Ilham.
Tante gak mau kalian ada apa.
iya pak mimi
Indah di rumah aja ya.
Mimi keluarnya bentaran doang kok.
Terus jangan ke mana mana ya.
Kalau Indah bosan, Indah bisa tuh setel TV.
Sekarang Mimi sama Kak Ilham jalan ya.
Pintu Mimi kunci dari luar.
Supaya orang jahat nggak bisa masuk ke dalam rumah.
Pipi mah punya kunci serep, tenang aja ya.
Yaudah, ini jalannya sayang ya.